Di sini dan aku akan membongkar semua kebohongan kamu dan Tovan. Kebohongan apa sih, Dok? Dengar ya, dugaan aku tuh pasti sangat tepat. Kalau memang sampai benar, kamu sama Tovan akan kena batunya. Dan satu hal lagi.
Dia mencintai Tovan. Karena orang yang Tovan cintai adalah Kamila. Makanya dia rela melakukan semua ini.
Sekarang Kamila minta kalau memang kamu benar-benar Kak Fadil.
Kamu jawab pertanyaan Kamila.
Saat Kamila mengandung Kava selain sop buah.
Kamila mengidam untuk yang kedua kalinya.
Apa yang harus aku jawab?
Kalau sampai salah.
Ini akan jadi malapetaka buat aku dan Fadil.
Ayo jawab, Kak, jangan diem aja, jawab.
Selamat sore, Pak. Ini pesanan makanannya, Pak.
Oh iya.
terima kasih ya
Iya.
Mila, ini pesanan makanan kamu udah datang.
Siapa yang pesan makanan?
Aku Mila, tadi aku ke restoran dan aku pikir kamu pasti akan lapar, Mila.
Kamu lapar kan?
Nggak perlu mengalihkan pembicaraan, Kak.
Karena masalah kita belum selesai.
Aku nggak mengalihkan pembicaraan, Mila.
Kamu harus makan dulu, Mila.

Ya, iya udah aku jawab. Tapi
Kamila nggak mau makan.
Kamila nggak mau makan.
Tapi bayi dalam kandungan kamu mau makan, Mila.
Dia harus makan.
Kamila akan makan.
Tapi selama Kamila makan, Kak Fadil harus jawab pertanyaannya.
kamilah akan makan
Kamu pesan makanan ini untuk.
Mila.
kamu masih ingat
Kak Fadil. Kak Fadil masih ingat.
Masih ingat apa yang Kamila idamkan selain sop buah?
Ini, Kak. Kak Fadil masih ingat.
Iya, kabarkan.
Kak Fadil ingat kan?
Waktu itu Kak Fadil bela-belain cari burger sama Mila malam-malam.
karena saat itu kamila benar benar lagi ngidam kamu masih ingat kan
Ingat kan?
Iya.
kamu masih ingat kan
kamu masih ingat kan

Sih?
Sekarang Kamila benar-benar percaya kalau.
Kalau Kak Fadil itu bukan Kak Taufan, ini Kak Fadil beneran.
Waktu Kamila ngidam burger.
Saat itu Kak Taufan belum hadir di rumah.
Kak Taufan saat itu belum ada.
Iya kan?
Kak Fadil inget kan?
Jujur, gue gak bermaksud untuk terus menipu Kamila.
Tapi gue cuma gak mau dia jadi benci sama lo juga.
Sekarang jujur sama aku, Ra.
Kamu tahu kan tentang semua sandiwara yang sedang dimainkan sama Taufan, ya kan?
Sandiwara? Sandiwara apa sih, Dok?
Waktu Fadil sama Taufan jatuh dari balkon villa.
Kamu ada di sana kan?
Bahkan kamu menolong mereka sampai mereka ke rumah sakit.
Jadi kalau menurut aku sangat yakin.
Kamu yang paling tahu tentang semua masalah ini.
Siapa yang terluka parah dan siapa yang koma.
Fadil atau Tovan?
Tapi bukannya semua sudah jelas, Dok.
Yang koma itu Tovan.
Dan yang selamat itu Fadil.
Bener kayak gitu? Bukan sebaliknya?
Fadil yang koma dan Taufan yang selamat.
Dan Tovan menyamar jadi Fadil.
Jawab yang jujur, Ra. Bener kan kayak gitu?
Kamu tuh ngomong apa sih, Dok? Aku nggak ngerti ya.
Semua sudah jelas, yang koma itu Taufan.
Dan yang sehat itu Fadil.
Sekarang mereka masa mau ketukeran? Nggak mungkin dong.
Oke, sekarang memang aku nggak punya bukti otentik.
Aku memang nggak punya bukti apa-apa sekarang.
Tapi dugaan aku pasti tepat, Ra.
Dan kamu pasti terlibat dalam semua kebohongan Taufan ini.
Aku tuh tahu kamu, Kak.
Kamu tuh wanita yang sangat pintar.
Dan wanita seperti kamu gak mungkin berselingkuh dengan orang yang udah punya istri.

kamu tuh orang yang sangat cantik
satu hal yang harus kamu tahu
Fadil, kita tuh gak ada hubungan apa-apa, Dok.
Kamu sama Fadil memang gak ada hubungan apa-apa.
Pasti ada hubungan apa-apa kan?
Hubungan sama Taufan?
Iya, karena menurut analisa aku,
Mau berkorban mati-matian untuk menutupi kesalahan orang lain.
Nggak ada, Ra.
Mencintai laki-laki tersebut.
Dan aku tahu kan, kamu mencintai Tovan kan?
Makanya kamu mau berkorban mati-matian.
Sampai kamu rela dihina sama semua orang, ya kan?
Kamu nggak tahu apa-apa, Dok.
Sekarang aku mau tanya sama kamu.
Kamu ngapain ke sini?
Kamu mau susul mereka kan?
Ya ampun, kamu tuh.
Sok tahu banget ya, Dok. Maaf.
Salah, dok.
Oke, kalau memang aku salah.
Mau ketemu sama rekan bisnis?
Mana dia? Aku nggak ngeliat tuh.
Kenapa sih kamu harus sok tahu banget seperti itu, Dok?
Aku datang ke sini.
Mau ketemu sama aku?
Iya, sebelum aku ke sini,
Tadi aku ketemu sama Indi.
Sama anak kamu juga.
Kamu tahu karena apa?
Kamu bukannya menemui ini sama anak kamu.
Tapi sekarang kamu malah pergi untuk mengurusi masalah.
Jadi saran aku, sebaiknya sekarang.
Kamu pergi dong. Pulang.
Ketemu sama Indi sama anak kamu.
Aku akan menetap di sini dan aku akan membuka.
Semua kebohongan kamu dan Tovan.
Kebohongan apa sih, Dok?
Dugaan aku tuh pasti sangat tepat.
Kalau memang sampai benar.
Kamu sama Tovan akan kena batunya.
Dan satu hal lagi.
Karena orang yang Taufan cintai adalah
Makanya dia rela melakukan semua ini.